Halo, selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Kekeringan yang melanda Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur sejak 4 bulan terakhir hingga kini masih terjadi.
Rabu pagi puluhan warga di Dusun Ganggan, Desa Pecuk, Kecamatan Patianrowo berebut air untuk kebutuhan masak dan mandi.
Warga terpaksa antre dan bergantian mengambil air di sumur salah satu warga.
Meski warga sudah berupaya memasang mesin pompa air di dalam sumurnya, namun air tak kunjung keluar.
Hingga kini belum ada bantuan penyaluran air dari pemerintah daerah setempat.
Warga berharap ada perhatian dari pemerintah dengan memberikan bantuan air bersih atau membuatkan sumur baru.
Tempat sekitar ini sumurnya kering semua, hampir 4 bulan.
Cuma ada satu sumur yang masih ada sumbernya.
Selama ini sudah pernah dapat dropping air, Mas, dari pemerintah?
Belum, belum ada, Pak.
Kita ke mancanegara, kali ini Raja Salman meresmikan proyek kereta cepat yang akan menghubungkan dua kota suci di Arab Saudi pada Selasa waktu setempat.
Kereta bernama Haramain akan membentang dari Mekah ke Madinah dengan rel sepanjang 450 km.
Proyek ini merupakan bagian dari upaya pemerintah Arab Saudi untuk melayani para peziarah Muslim yang melakukan ibadah haji ataupun umroh.
Ke Masjidil Haram di Mekah dan Masjid Nabawi di Madinah.
Menurut Menteri Transportasi Arab Saudi, Nabil Al-Amoudi, kereta cepat ini akan mempersingkat waktu tempuh antara Mekah dan Madinah.
Dikutip dari gulfnews.com, kereta Haramain memiliki kecepatan 300 km per jam.
Perjalanan dari Mekah dan Madinah yang tadinya ditempuh dalam beberapa jam bisa dipangkas hingga menjadi 2 jam saja.
Rencananya kereta ini akan dibuka untuk umum mulai pekan depan. Demikian CNN Indonesia.